Hari ini Presiden Joko Widodo membuka annual meeting plenary IMF dan World Bank di Nusa Dua, Bali.
Selain mengajak negara-negara di dunia untuk bersatu.
Mengatasi ancaman dari dalam, pidato Presiden Jokowi lagi-lagi mengundang perhatian publik dan juga netizen.
Presiden Joko Widodo menggambarkan perang dagang ekonomi dunia ibarat perseteruan di film serial Game of Thrones.
Dan berikut pidato dari Presiden Jokowi yang mendapatkan respon decak kagum dari berbagai pihak. Akhir ini.
Hubungan antar negara-negara ekonomi maju semakin lama semakin terlihat seperti Game of Thrones.
Balance of power dan aliansi antar negara-negara ekonomi maju sepertinya tengah mengalami keretakan.
Lemahnya kerjasama dan koordinasi telah menyebabkan terjadinya banyak masalah.
Seperti peningkatan drastik harga minyak mentah dan juga kekacauan di pasar mata uang yang dialami negara-negara berkembang.
Hadirin yang terhormat,

Sejumlah great houses, great families, bertarung hebat antara satu sama lain untuk mengambil alih kendali the Iron Throne.
Mother of Dragons menggambarkan siklus kehidupan.
Perebutan kekuasaan antar para great houses.
Itu bagaikan sebuah roda besar yang berputar.
Seiring perputaran roda, satu great house tengah berjaya sementara house yang lain mengalami kesulitan.
Dan setelahnya house yang lain berjaya dengan menjatuhkan house yang lainnya.
Namun, yang mereka lupa.
Tatkala para great houses.
Sibuk bertarung satu sama lain.
Mereka tidak sadar adanya ancaman besar dari utara.
Seorang Evil Winter.
Yang ingin merusak dan menyelimuti seluruh dunia dengan es dan kehancuran.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Prime News masih akan kembali setelah jeda berikut ini.